21 tahun.
Warga Kecamatan Taraju, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Jadi bulan-bulanan massa hingga babak belur.
Beruntung nyawanya selamat setelah dievakuasi oleh polisi.
Pasalnya, pemuda ini kedapatan mencuri sepeda motor milik seorang petani di Desa Parakan Honje.
Kecamatan Bantarkalong, Tasikmalaya.
Pelaku membawa kabur motor korban yang ditinggal di kebun untuk mencari rumput pakan ternak.
Naasnya, di tengah perjalanan motor hasil curian tersebut kehabisan bahan bakar.
Niatnya membeli bensin di pom ini justru dipergoki pemilik motor yang mencarinya.
Kami masih menangani kasus tersebut.
Sampai saat ini yang diduga TSK dalam keadaan sehat dan telah kami amankan.
Pelaku sempat jalani pengobatan di Puskesmas Bantarkalong akibat luka yang dialaminya.
Pelaku kini harus mendekam di balik jeruji besi dan terancam hukuman di atas maksimal 7 tahun penjara.
Pertandingan final sepak bola Pekan Olahraga Provinsi Jawa Timur antara tim Kabupaten Jember.
Melawan tim Kabupaten Pasuruan di Stadion Semeru Lumajang dihentikan pada menit

Lantaran penonton dari luar menjebol pintu stadion.
Dan masuk ke pinggir lapangan.
Ribuan penonton memaksa masuk meski Stadion Semeru yang memiliki kapasitas 15.000 penonton telah penuh sejak laga final belum dimulai.
Pihak TNI dan Polri akhirnya dikerahkan untuk menggiring penonton keluar stadion.
Agar pertandingan yang terhenti selama kurang lebih 1 jam tersebut dapat kembali dilanjutkan.
Ribuan penonton yang berasal dari Jember dan Pasuruan kecewa.
Lantaran tidak bisa menyaksikan pertandingan.
Meski telah jauh-jauh berangkat dari luar kota Lumajang.
Dari Jember, Pak, asli Jember. Dengan kondisi seperti ini gimana? Ya.

ya sangat kecewa pak
Seharusnya kalau di kabupaten kita sangat memadai, Pak.
Harus ada layar lah, minimal 3 atau 4 di luar, Pak.
Katanya ada enggak ini?
Nyatanya ada enggak?
Nyatanya nggak ada tadi, Pak.
Meski sempat terhenti, pertandingan final sepak bola Porprov Jatim kembali dilanjutkan setelah penonton yang menjebol pintu stadion tersebut berhasil digiring keluar.
Pertandingan berhasil dimenangkan tim Kabupaten Jember.
Dengan skor 1-0 atas tim Kabupaten Pasuruan dan tim Kabupaten Jember berhasil meraih medali emas Porprov Jatim.
Sayangnya usai pertandingan final Porprov Jatim tersebut dinodai dengan aksi tawuran antar kedua supporter di luar stadion.
Belum diketahui sebab terjadinya tawuran, namun diduga tawuran terjadi lantaran salah satu kubu supporter tidak terima dengan kekalahan.
Kekalahan timnya.
tidak ada yang menanggung
Membubarkan ribuan.
tidak ada yang menanggung
Berada di luar stadion.
Stadion dan
Mengamankan sejumlah pelaku tawuran. Tim Liputan.